Bertindak sebagai saksi dalam persidangan hari ini untuk pertama kalinya, kedua orang tua Brigadir
Yosua bertemu langsung dengan terdakwa Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi. Tangisan Ibunda
Brigadir Yosua pecah di ruang sidang mengingat nyawa anaknya direnggut tangan atasannya sendiri.
Ferdy Sambo. Kami dapat secara lisan. Di sinilah saya sebagai ibu begitu hancurnya, begitu tersayat.
Sayangnya hatiku mendengar berita dari anakku almarhum Yosua terbunuh dengan sadisnya di
Tangan atasannya yang selayaknya melindungi, memberikan keamanan baginya.
Bagaimana dia bertugas mengawal Bapak dan keluarganya di dalam tugasnya setiap hari.
Sangat sakit dan sangat kejamnya bagi seorang ibu yang melahirkan anaknya.
Di hadapan orang tua Brigadir Yosua, Ferdy Sambo mengaku menyesali perbuatannya. Namun
Ia tetap menyalahkan perbuatan yang dilakukan Brigadir Yosua terhadap istrinya.
Atas apa yang telah terjadi. Saya sangat menyesal saat itu saya tidak mampu mengontrol emosi dan.
Tidak jernih berpikir. Di awal lewat persidangan ini, saya ingin menyampaikan bahwa peristiwa yang
Terjadi adalah akibat dari kemarahan saya atas perbuatan anak Bapak kepada istri saya. Istri Sambo,
Putri Candrawathi juga menyampaikan permintaan maaf kepada pihak keluarga Brigadir Yosua. Ia mengaku tidak menginginkan peristiwa ini terjadi.

ia mengaku tidak menginginkan peristiwa ini terjadi
Dari kerendahan hati yang dalam.
Saya mohon maaf untuk Ibunda Yosua.
Beserta keluarga atas peristiwa ini.
Adapun sidang hari ini menghadirkan orang tua Yosua.
Bersama dengan 10 orang saksi lainnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.